Masa kampanye pemilu serentak 2019 dimulai hari ini, 23 September 2018.
Acara ditandai dengan ikrar kampanye damai oleh para pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Serta parpol peserta pemilu.
Komisi Pemilihan Umum berharap peserta pemilu tidak melakukan politisasi SARA dan berita hoax.
Deklarasi Kampanye Damai.
Komisi Pemilihan Umum menggelar deklarasi kampanye damai Pemilu 2019 di Monas, Jakarta, Minggu pagi.
Deklarasi ini dihadiri dua pasang calon presiden dan wakil presiden.
Joko Widodo Maruf Amin dan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Dalam sambutannya, Ketua KPU Arief Budiman berharap.
Masa kampanye dimanfaatkan dengan baik, damai, tertib, dan tidak menggunakan isu SARA.
Arief juga berharap peserta pemilu tidak menyebarkan berita hoax.
Tidak menggunakan politik uang dan sesama pendukung tidak saling menghujat.
Nomor urut 01 dan 02 berjalan menuju ke tempat duduk. Kampanye anti SARA dan hoax.
Untuk menjadikan pemilih berdaulat agar negara kuat.
Manfaatkanlah masa kampanye sebaik-baiknya.
Untuk meyakinkan pemilih dengan menawarkan visi, misi, dan program peserta pemilu.
Tim pemenangan kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Mempunyai cara dalam meredam penyebaran hoax atau berita bohong dan ujaran kebencian di media sosial.
Kita dorong terus supaya kawan-kawan di bawah itu tidak melakukan yang namanya.
Baik itu fabrikasi hoax maupun malah penyebaran hoaxnya.
Kita harap mereka tidak bermain di tataran-tataran sana.
Dan kita selalu ingatkan bahwa ini pemilih udah bosen loh sama hal-hal yang nyinyir-nyinyir seperti ini gitu.
Senada dengan Arya, Siana Indriani, salah satu anggota tim ses Prabowo Sandi juga mengatakan.
Pihaknya akan mengimbau para pendukung untuk tidak melakukan kampanye hitam di media sosial.
Menurutnya, penyebaran hoax dan ujaran kebencian justru berpotensi merugikan pasangan calon yang diusung.
Masa kampanye telah dimulai hari ini.
Karena itulah kita dewasakan masyarakat ini melalui pemilu tadi.
Ini pintu yang sangat konstitusional, jangan menggunakan cara-cara yang tidak konstitusional.
Seperti antara lain dengan cara melakukan kampanye negatif, black campaign, karakter assassination, hentikan itu semua.
Kampanye pemilu 2019 mengambil tema yang disesuaikan dengan kondisi bangsa terkini.
Kampanye dimulai 23 September 2018 hingga 13 April.
kampanye pemilu dua ribu sembilan belas
Deklarasi kampanye damai yang telah dilakukan sekaligus menjadi penanda dimulainya masa kampanye pemilu 2019.
Sejauh mana para elit politik memaknai kata damai dan berkomitmen untuk melaksanakan kampanye damai?
Agar deklarasi tidak lagi hanya momentum seremonial semata.
Kita ulas malam hari ini, saya sudah bersama dengan tiga narasumber.
Sebelah kiri saya sudah ada Kang TB Aceh Hasan.
Syadzili.
Jubir dari tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Kang Aceh, selamat malam.
Di tengah sudah ada Mas Viva Yoga, jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga Uno.
Dan di ujung sudah ada Bang Emrus Sihombing, Direktur Eksekutif dari Lembaga Emrus Corner.
bang emruz selamat malam apa kabar
Oke, semuanya baik, sehat.
Karena tadi juga pagi kita sudah melihat momentum yang baik begitu ya.
Ada deklarasi kampanye damai.
Sebelum kita ke substansi mengenai.
Apa sih sebenarnya makna kata damai?
Akan seperti apa kampanye nanti?
Pagi tadi ada insiden kecil ini.
Saya nggak tahu ini kecil atau tidak mungkin ya.
Pak SBY walk out karena.
Katanya ada pendukung dari Gojo.
Dan juga Projo pakai atribut begitu.
Yang kemudian dianggap.
Sebagai pelanggaran awal lah.
Deklarasi kampanye damai pagi tadi.
Penjelasan dari tim Jokowi Maruf.
Seperti apa, Kang Aceh?
Tidak melihat secara langsung ya.
Proses yang terjadi gitu ya.
Untuk bisa dikendalikan ya.
Yang disampaikan misalnya oleh.
Para pendukung atau simpatisan.
Begitu. Ketika orang misalnya mengajak.
Seharusnya ya ditanggapi aja dengan senyum. Ya kan?
Itu kan biasa, biasa terjadi.
Calon yang lain pun juga.
Akan kita pun juga.
Misalnya ketika berinteraksi.
Dengan para pendukung.
Capres yang lain juga.
Akan kita hadapi.
Jadi saya kira seharusnya.
Memang ada klarifikasi lebih lanjut.
Gitu. Terkait kalau memang.
Misalnya dalam proses.
Pagi tadi ya dinilai.
Ada sesuatu yang memang dinilai melanggar.
Ya tinggal dilaporkan aja kepada.
Tapi memang agak sulit begitu ya.
Untuk bisa mengontrol.
Mengendalikan semangat dari simpatisan.
Mungkin dari kedua kubu.
Kalau dari partai politik dan juga
Kang Aceh kemudian nanti.
Komitmen kampanye damai ini betul-betul.
Ya, pertama yang harus.
Komitmen yang telah disampaikan.
Jelas sekali ya, misalnya Pak Jokowi.
Di dalam pengundian nomor urut.
Beliau menyatakan bahwa.
Dengan mengedepankan program.
Yang kedua, komitmen tersebut.
Kemudian ditunjukkan dengan.
Didasarkan kepada.
Apa yang menjadi.
Komitmen kita semua tentang.
Kalau Pak Jokowi sendiri.
Kami sendiri di dalam tim pemenangan.
Yang akan kita kedepankan adalah.
yang telah dilakukan
Sebagai petahana.
Nah, capaian-capaian ini tentu.
Sangat terbuka sekali untuk dikritik.
Karena pada dasarnya.
Mekanisme 5 tahunan.
Yang disebut dengan pemilihan.
Legislatif dan pemilihan presiden.
Itu adalah bagian dari.
Untuk melihat sejauh mana.
Capaian keberhasilan itu sesuai dengan harapan rakyat.
Kalau tidak sesuai dengan.
Harapan rakyat tentu kami.
Penting untuk dikoreksi.
Pentingnya kenapa kita.
Siap untuk dikritik.
Tentu kritikannya tersebut.
Harus didasarkan kepada.
Yang bukan berdasarkan.
Atau misalnya hanya.
Atau dalam bahasanya.
Pokoknya yang penting.
Sehingga yang diharapkan adalah jauh dari fitnah.
Hoax dan lain sebagainya. Kira-kira begitu ya Kang Aceh. Misalnya.
Misalnya sesuatu yang diangkat.
Yang sebetulnya sama sekali tidak relevan.
Itu kan sebetulnya sama sekali.
Tidak relevan untuk kita angkat.
Oke, baik. Saya ingin ke Mas Yoga menanggapi itu.
Kalau dari konsep kampanye damai.
Ini akan bagaimana kira-kira?
Kalau kami bukan sekedar.
Sejuk dan damai.
Tetapi esensi dari kampanye.
Itu adalah untuk.
Sebagai sarana atau sebagai.
Media proses pendidikan.
Proses pendidikan politik rakyat.
Itu adalah merupakan esensi.
Yang tidak boleh dihilangkan.
Sekarang tergantung pada metode.
Di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Telah ditegaskan bahwa.
Yang namanya peserta pemilu.
Baik itu partai politik atau persorangan.
Itu ada larangan-larangan.
Larangannya yang pertama.
Tidak boleh mempersoalkan.
Bentuk negara kesatuan.
Dasar negara.
Dan pembukaan Undang Undang Dasar.
Dilarang untuk menghalang halangi.
Persekusi, dilarang money politik.
Dan banyak hal yang berkaitan.
Dari penyelenggaraan kampanye.
Jadi di situ sudah detail, sudah jelas.
Tinggal diturunkan ke bawah.
Bagaimana proses untuk kampanye.
Baik itu di media massa cetak.
Media daring, sosmed.
Atau lembaga penyiaran.
Jadi semuanya itu.
Di dalam undang-undang sudah diatur.
Nah, sekarang problemnya adalah.
Memang yang sedang diramaikan itu.
Adalah soal sosmed dan lain sebagainya.
Karena memang produk sosmed itu.
Bukan produk jurnalistik.
Jadi itu menyangkut adalah.
Tanggung jawab pribadi orang per orang.
Kalau memang itu merupakan produk jurnalistik.
Media massa cetak dan penyiaran elektronik.
Itu ada undang-undangnya.
Tetapi juga harus ada peraturan perundang undangan.
Yaitu ITI yang membahas soal bagaimana.
Larangan, sanksi tentang hal itu.
Makanya kami menginginkan bahwa.
Kontestasi ini bukan zero sum game gitu.
Karena kita 5 tahun sekali.
Pasti mengadakan pemilu.
Dan jangan lupa proses koalisi itu tidak permanen.
Pemilu 2014 kemarin kita barengan.
PAN, Gerindra, Golkar.
Jadi makna dari pemilu sebagai.
Pengejawantahan atau perwujudan.
Kedaulatan rakyat 5 tahun sekali.
Itu harus disyukuri bahwa 5 tahun sekali.
Kita melakukan proses berbangsa bernegara.
Melalui seleksi kepemimpinan.
Ya, apalagi tadi juga capres-capresnya terlihat.
Sangat akrab begitu ya sejak pengambilan nomor urut.
Itu harusnya menjadi spirit bagi tim kampanye.
Dari tingkat nasional, provinsi, kabupaten.
Sampai ke tingkat bawah.
Bahwa sebenarnya ini adalah merupakan pertandingan.
Persahabatan yang tidak permanen. Pertandingan persahabatan.
Proses koalisi itu pasti akan berubah.
Setiap 5 tahun.
Friendly match begitu ya.
Bang Emrus, kalau dari deklarasi kampanye damai.
Pagi tadi kita lihat secara seremonial.
Tapi kemudian kita bicara substansinya.
Bagian mana sih kemudian yang sulit ini?
Diwujudkan untuk kemudian kita betul-betul.
Menikmati pemilu yang damai.
Pileg dan juga pilpres.
Menurut Bang Emrus seperti apa?
Yang pertama kita melihat bahwa.
Paslon kita telah menunjukkan komitmen tersebut.
Mereka sudah mendeklarasikan pemilu damai tersebut, ya kan.
Persoalannya adalah nanti ketika kampanye berlangsung.
Nah, oleh karena itu supaya tidak sekedar deklarasi.
Nah, ketika ada nanti katakanlah hoax.
Hate speech yang sifatnya memecah belah.
Idealnya menurut saya bahwa dua paslon itu yang maju ke depan.
Boleh jadi misalnya, katakanlah yang di downgrade.
Yang dikatakanlah diposisikan sebagai dikritik oleh atau munculnya.
Hoax misalnya terhadap salah satu paslon.
Katakanlah paslon A.
Paslon B yang boleh jadi diuntungkan yang maju menolak.
Nah, kalau itu terjadi sangat bagus sekali.
Jadi tidak sekedar deklarasi.
Tadi ada saling membela dan itu dilakukan di Amerika Serikat, gitu ya.
Dan kemudian tidak ada salahnya juga.
Ketika nanti saya perkirakan akan ada semakin menghangat.
Gesekan di sana sini sedikit-sedikit gitu ya.
Nah, mungkin nggak dilakukan semacam coffee morning?
Antara kandidat ini atau para tim sukses.
Kalau itu di tingkat provinsi.
Para ketua tim sukses yang ada di provinsi.
Kalau itu di kabupaten, kota misalnya.
Para ketua tim sukses di tingkat kabupaten.
Nah, oleh karena itu mereka melakukan suatu.
Bersama-sama menjelaskan bahwa mereka tidak mau menang.
Karena katakanlah hate speech.
Atau katakanlah hoax dan lain lain sebagainya.
Jadi bisa saja mereka mengatakan.
Saya tidak mau menerima kemenangan.
Sekalipun isu itu menguntungkan saya.
Misalnya seperti itu.
Saya tidak mau menang di tengah.
Karena ini persoalan kebangsaan.
Karena pemilu bukanlah persoalan suku, agama.
Atau katakanlah ujaran kebencian.
Tetapi pemilu adalah.
Pemilihan umum yang lintas agama.
Lintas suku, lintas daerah.
Tidak ada bicara di sini soal katakanlah.
Sara dan lain-lain sebagainya.
Jadi ketika itu muncul diangkat.
Saya kira para paslon atau para tim sukses.
Atau para jurubicara.
Maju ke permukaan.
Dan boleh catatan saya.
Kalau boleh saya mengatakan bahwa memang.
Dalam suatu politik itu ada yang disebut.
Kalau black campaign ya udahlah.
Negatif campaign ada yang membenarkan ini.
Mengangkat sisi negatif dari lawan sepanjang fakta.
Tapi kalau kita bicara Pancasila.
Negatif campaign tentang satu tokoh.
Adu program dan gagasan.
Kalau kita mau jujur.
Tidak ada manusia di Indonesia yang tidak punya masa lalu.
Jadi tidak perlu diangkat lagi oleh.
Tapi yang bermain di sini nanti biasanya.
Adalah social media.
Sudah selesai lah itu. Oke.
Program yang di.
Ketika kita ada di era masyarakat komunikasi seperti ini.
Di mana semua sudah serba digital.
Kemudian juga campaign juga melalui digital begitu ya.
Nah, sekarang juga banyak para elit elit politik.
Juga mulai perang-perang juga.
Ikut berkontribusi ternyata jauh dari kata damai.
Nanti kita akan ulas usai jeda.
Mas Yoga dan juga Kang Aceh.
Kita akan segera kembali saat lagi.
Prime News akan kembali usai jeda.
Oke, deklarasi kampanye damai.
Seringkali mungkin di kalangan elit.
Utamanya sudah damai.
Atau mungkin juga elitnya justru.
Kemudian masalah lainnya lagi adalah.
Kita menghadapi era sosial media.
Di mana banyak sekali negatif campaign dan lain sebagainya.
Kalau dari Kang Aceh.
Bagaimana tim Jokowi Ma'ruf?
Para pendukung dan lain sebagainya.
Untuk atau mungkin elit partai deh.
Supaya tidak kemudian bernarasi yang.
Memecah atau membuat satu perpecahan begitu.
Jauh dari kata damai itu sendiri.
Di dalam regulasi yang ada.
Media sosial pun juga salah.
Satu di antara yang harus dilaporkan.
Kepada penyelenggara pemilu ya.
Namun demikian memang.
Yang menjadi masalah sebetulnya.
Kalau media yang secara resmi.
Instagram dan lain lain.
Tidak mungkin kita akan melakukan tindakan.
Yang menyalahi peraturan.
Seperti misalnya hoax.
Kemudian mencacimaki dan lain sebagainya.
Yang menjadi masalah kan sebetulnya.
Adalah kalau itu terjadi pada pihak-pihak.
Yang tidak secara resmi begitu.
Misalnya mengaku simpatisan.
Atau misalnya pihak-pihak yang memang.
Sengaja di-create sedemikian rupa.
Seperti kasus kasus yang terjadi.
Misalnya Saracen lah.
Atau apa yang itu ya.
Nah, itu yang memang sulit untuk dikontrol.
Saya kira kuncinya sebetulnya adalah.
Soal penegakan terhadap pihak.
Yang melakukan tindakan.
Yang melanggar aturan itu gitu loh.
Misalnya pihak pihak yang.
Atau di apa pun lah.
Untuk menghajar seseorang begitu.
Atau salah satu pasangan calon.
Saya kira kuncinya sebetulnya adalah.
Karena tadi yang dibilang oleh Bang Viva Yoga.
Proses bagi siapa pun yang melakukan tindakan.
Kebencian dan lain sebagainya.
Bisa dihukum melalui undang-undang informasi.
Dan teknologi informasi itu.
Nah, jadi kuncinya menurut saya soal penegakan hukum.
Sebetulnya perdebatan soal aturan sosial media ini.
Itu pernah terjadi pada saat.
Saya di Komisi dua.
Kalau sekarang kan saya Komisi 8 ya.
Waktu penyusunan PKPU soal kampanye melalui media sosial.
Itu secara tegas memang.
Saya mengusulkan supaya diatur secara lebih rigid gitu.
Nah, problemnya adalah.
Bagaimana kalau yang tidak?
Masuk dalam subyek dari penyelenggara, subyek dari pemilu itu.
Ya itu tadi.
Dan lain sebagainya.
Itu pasti akan dilaporkan.
Melaporkan. Tapi yang tidak itu yang bahaya.
Itu yang tidak yang berbahaya.
Nah, itu yang menurut saya.
Kuncinya kalau di situ adalah soal.
Sejauh mana penegak hukum.
Ya, Badan Siber Nasional atau siapa pun lah gitu ya.
Mampu untuk menegakkan aturan tersebut secara tegas gitu.
Bahwa tindakan hate speech.
Bahwa tindakan menebarkan kebencian.
Dan lain sebagainya.
Itu bisa di.
Apa namanya secara tegas.
Kami juga baru dapat informasi.
Ini juga lagi agak ramai sosial media.
Ini kami kutip dari detik.com.
Elit PD posting burung Maruf Amin tak terbang di kampanye damai.
Nah, ini kira-kira cuitannya seperti ini.
Ini dari @lawanpolitik Jokowi alias Ferdinand Hutahaean.
Aduh, burungnya Pak Yai nggak mau terbang, nyungsep.
Nah, ini kemudian menjadi apa ya namanya?
Diterjemahkan oleh banyak orang mungkin agak mengarah ke negatif campaign dan lain sebagainya.
Bagaimana nih kedua belah pihak?
Kadang di elit elit partai.
Komitmen ini sebenarnya seberapa kuat sih, Mas Yoga?
Sosial media penggunanya memang banyak.
Tetapi kalau dilihat dari jumlah pemilih tidak banyak juga.
Dan sosial media itu bukan mainstream untuk menentukan kecenderungan pilihan dari pilpres.
Jadi kalau kemudian patokan kita pada sosmed.
Itu menurut saya kurang tepat.
Karena sosmed itu lebih banyak di masyarakat kota.
Ada sebagian di masyarakat desa.
Tetapi hanya sekitar berapa?
Itu sudah relatif.
Meskipun gaduh ya di sosmed itu ya.
Dan gaduhnya itu juga tidak turun sampai ke tingkat desa.
Kami yang tiap hari keliling di desa itu juga mereka hanya punya HP yang relatif kurang bagus gitu ya.
Jadi memang menurut saya tidak bisa jadi ukuran sosmed.
Tetapi memang dari sisi ya.
Dari sisi polusi udara.
Itu memang mengganggu.
Udara demokrasinya mengganggu.
Makanya penggunaan sosmed itu sudah ada undang undangnya ya.
Karena ini menyangkut soal tim atau di luar tim pribadi.
Itu ada konsekuensi hukumnya.
Makanya harus ada kepastian hukum secara jelas.
Bagi siapa pun yang berpotensi melanggar undang undang pemilu.
Jadi kalau hal itu dilaksanakan.
Saya rasa siapa pun itu akan hati hati di dalam melakukan penggunaan sosial media.
Mas Yoga dan juga Kang Aceh.
mungkin mas jogja terlebih dahulu
Seringkali kemudian pragmatisme politik membawa pertarungan ini.
Pertarungan pilpres ini atau mungkin pileg.
Alih-alih kemudian sepakat damai dan lain sebagainya dalam deklarasi.
Keluar dari itu semua.
Bahkan menjadikan negatif campaign, saran dan sebagainya mungkin siasat untuk politik supaya menang.
Ini bagaimana kemudian parpol mengendalikan ini?
Agar kemudian ketika masa kampanye.
Tetap pada komitmen awal begitu.
Di awal ketika sudah tanda tangan.
Ada kampanye damai dan lain sebagainya.
mungkin mas yusma juga terlebih dahulu
Kalau isinya menebar kebencian.
Menghina orang orang atau peserta pemilu.
Atau menghina suku, agama, ras, golongan.
Itu melanggar undang-undang.
Nah, problemnya sekarang kalau kampanye hitam, black campaign tidak boleh.
Yang jadi masalah.
Tafsir ya, tafsir.
Terhadap kampanye negatif.
Berdasarkan kepada fakta.
Fakta itu juga mungkin ada multitafsir juga.
Tetapi yang penting.
Dia bukan hoax.
Bukan menebar, bukan menghasut, bukan menghina.
Tetapi fakta itu juga bisa diperdebatkan.
Tergantung dari perbedaan cara pandang masing-masing.
Saya rasa dalam rangka untuk mencerdaskan kehidupan bangsa.
Perbedaan pendapat itu harus gitu.
Jadi yang namanya perbedaan pendapat itu.
Sebaiknya secara damai, sejuk, menggunakan akal sehat secara rasional.
Tidak boleh banting-banting meja, banting-banting kursi.
Tidak boleh menggunakan bahasa ya negatif.
Bahasa yang kasar, yang sarkasme, tidak boleh.
Suasana demokrasi itu harus sejuk.
Jangan ada polusi udara demokrasi.
Dan semua dipantau koridor hukum ya?
Malah membuat kita menjadi bodoh.
Pemilu ini harus menyiapkan, mencerdaskan, dan membahagiakan.
Oke, sebelum ke Kang Aceh.
Bang Emrus, ini kan rematch ya sebenarnya antara Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Kita masih agak terasa kerasnya 2014 begitu pertarungan politiknya.
Kemudian di 2019, apa yang membedakan?
Dan apa namanya, semakin sengit tidak sih ini kemudian?
Dan bagaimana menyiasati supaya ini betul betul damai.
Jauh dari apa namanya?
Politik politik yang tidak memberikan contoh yang baik kepada masyarakat.
Baik, kalau kita katakan semakin sengit atau tidak,
Tidak ada jaminan.
Karena bagaimanapun sangat tergantung para tim sukses.
Atau para kampanye.
Atau para konstituen mereka di lapangan.
Bisakah itu di-manage secara baik oleh para pimpinan partai?
Kalau itu sudah di manage dengan baik.
Dikendalikan, saya kira.
Bahwa apakah semakin gesekan itu semakin kuat.
Kita katakan tidak.
Tetapi ketika itu ada pembiaran dari para tim sukses.
Misalnya katakanlah ada sosmed yang menguntungkan salah satu paslon.
Dijadikan alat ya.
Bisa saja alat, bisa saja dibiarkan.
Nah, ini bisa menjadi gesekan yang sangat luar biasa.
Jadi sangat tergantung komitmen daripada paslon dan tim sukses ini.
Saya katakan bahwa mereka sama-sama menolak.
Daripada hate, apa katakanlah hoax dan hate speech itu.
Kalau itu dilakukan sangat efektif sekali.
Baru yang kedua adalah bagaimana.
Katakanlah apa tadi kedua?
Ini mengenai apa namanya?
Pemilu damai yang kemudian. Ya, betul.
Kali ini tadi kan kita sudah membahas mengenai.
Apa di ranah sosmed begitu ya.
Dan tadi juga dibahas mengenai ketika sudah kampanye.
Tapi justru keluar dari komitmen komitmen kampanye tadi.
dan ini kan rematch ini banget
jadi kita harus mengingatkan
Jadi kalau bicara tentang sosmed.
Saya terus terang mengatakan.
Kajian-kajian kami menunjukkan bahwa.
Sosmed ini bisa dikendalikan oleh satu orang.
Sebenarnya mereka yang berbalas pantun tanda kutip.
Seolah-olah mereka saling menyerang.
Seolah-olah mereka saling mendukung.
Seolah-olah sering katakanlah menghina.
Padahal yang mengendalikan itu.
Adalah orang yang sama.
Nah, oleh karena itulah.
Saya selalu mengatakan bahwa kecerdasan bermedia.
Ini yang harus disampaikan.
Ini menjadi tanggung jawab siapa?
Tupoksinya Kementerian Komunikasi dan Informasi selama ini.
Dan tentu KPU.
Dan tidak lepas juga para partai untuk melakukan ini.
Tetapi saya melihat sampai saat ini.
Itu belum terjadi.
Sosial media akan dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok tertentu.
Yang boleh jadi berafiliasi kepada salah satu paslon.
Nah, inilah yang merusak tatanan tersebut.
Dan itu dikapitalisasi terus.
Dan bisa tidak tertutup kemungkinan.
Bahwa sosmed itu dikendalikan.
Sebagaimana yang sudah.
Ada kasus yang sudah diproses di kepolisian.
Nah, saya terus terang mengatakan bahwa sebaiknya.
Atau katakanlah sosial media.
Yang digunakan oleh para calon.
Atau katakanlah pada rekening.
Semua memang sudah didaftarkan itu.
Yang lain abaikan saja.
Sehingga dengan demikian.
Kalau saya ingin melihat.
Katakanlah program daripada Prabowo.
Terus itu disounding ke ruang publik.
Sehingga masyarakat bisa berbondong-bondong ke sana untuk melihat.
Tidak lagi terpengaruh seperti.
Sosmed-sosmed yang bisa membuat polarisasi.
Saya terus terang mengatakan.
Amat sulit ditegakkan hukum.
Karena mereka cerdas juga.
Menggunakan pilihan kata.
Misalnya tadi dengan kata tersebut.
Boleh jadi itu tidak bisa diproses secara hukum.
Tetapi masyarakat sudah memaknai.
Bahkan mereka mendesain sedemikian rupa.
Misalnya A itu diganti huruf.
Tapi masyarakat bisa memaknai.
Bahwa itu orang tertentu.
Tetapi kalau di proses
Arahnya negatif campaign.
Tapi kalau diproses.
Itu bukan huruf A.
Misalnya seperti itu.
Nah, begitu cerdasnya.
Para pemain sosial media ini.
Untuk memanfaatkan peluang.
Dan susah diproses secara hukum.
Kuncinya hanya satu.
Ada komitmen yang kuat.
Dari dua paslon ini.
Ketika itu muncul ke permukaan.
Dan menimbulkan polarisasi.
Untuk menjelaskan bahwa itu.
Kami tolak bersama.
Akar rumputnya ini.
Yang di bawah.
Ini kan kadang-kadang.
Yang di atasnya semua sudah pelukan.
Kayak Mas Yoga dengan Kang Aceh.
Ini sahabatan begitu ya.
Tapi yang di bawah justru.
Supaya akar rumputnya pendukung.
Ini tidak terpecah belah begitu.
nanti dijawab deh kang aceh
Kami harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali.
Sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Prime.
Saya ingin ke Kang Aceh.
Komitmen kampanye damai.
Tadi Bang Emrus sudah banyak memaparkan.
Nanti juga Mas Yoga akan menjelaskan.
Seperti apa komitmen dari Prabowo Sandi.
Di tingkat akar rumput ini bagaimana?
Yang tadi pagi kejadian juga kan.
Itu sebenarnya kan di tingkat.
Susah ini Kang Aceh.
Jadi pusing lagi.
Gara-gara pilpres ini bagaimana?
Secara resmi kita.
Menghimbau bahwa ini ada aturan aturan.
Dan lain sebagainya.
Yang memang tidak dimungkinkan secara undang undang.
Kita melakukan tindakan tersebut gitu ya.
Ya tentu harus dikembalikan kepada kita kita elit elit partai politik.
Ya tentu yang bahasa yang masuk akal sehat begitu.
Misalnya kalau tadi ada pernyataan dari salah seorang elit partai.
Kok burung aja dikomentari begitu.
Menurut saya itu kan.
Menurut saya itu kan di luar akal sehat begitu.
Sesuatu yang sebenarnya tidak.
Tetapi kok dikomentari begitu.
Hal-hal semacam ini kan seharusnya menjadi kesadaran kita semua.
Komitmen tersebut bukan hanya sekedar ada di dalam kata kata.
Ada di dalam jargon.
Tetapi mampu untuk kemudian ditransformasikan ke dalam.
Berbagai kampanye yang betul betul memberikan pendidikan politik buat rakyat gitu loh.
Justru para elit politiknya harus menunjukkan keadaban publik gitu ya.
Politik yang betul betul didasarkan kepada.
Tadi yang dibilang oleh Bang Viva Yoga.
Upaya untuk mencerdaskan bangsa.
Ini adalah momen yang tepat bagi kita semua.
Untuk bagaimana membuat rakyat menjadi cerdas untuk memilih begitu.
Bukan hal-hal yang pernah terjadi misalnya pada 2014 yang lalu.
Ada obor rakyat lah, apalah gitu.
Yang memang membuat masyarakat menjadi loh kok begini, loh kok begini begitu.
Sehingga segregasi di masyarakat ya.
Polarisasi di masyarakat.
Itu begitu sangat kuat gitu loh.
Akibat dari perbedaan pandangan politik.
Yang sebetulnya seharusnya tidak memutuskan silaturahmi di masyarakat itu.
Tapi kalau kemudian apa yang gesekan yang terjadi.
Atau apa yang terjadi di sosmed dan sebagainya itu justru menguntungkan kandidat?
ini kan kembali lagi dihadapkan dengan pragmatisme politik
Misalnya tindakan yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Ketika beliau mengkoreksi ya.
Salah satu lagu yang isinya.
Awalnya menggunakan bahasa bahasa yang menurut saya sih tidak tepat begitu.
Misalnya menggunakan bahasa bullshit.
Menggunakan bahasa.
menggunakan bahasa bengkong bengkong gitu
Dirubah sendiri oleh Pak Prabowo.
Itu menurut saya tindakan yang tepat.
Dan buat saya apa yang dilakukan oleh Pak Prabowo.
Walaupun beliau adalah kompetitor kita.
Karena kita sama-sama ingin membangun satu politik.
Di mana keadaban publik yang menjadi.
Kan kita ini kan tujuannya sama.
Berlomba-lomba menuju kebaikan.
Tujuannya adalah menciptakan Indonesia maju ya.
Kalau dalam bahasa kami.
Kalau dalam bahasanya apa namanya Pak Prabowo disebutnya sebagai.
Nah, ini kan tujuannya mulia.
Tapi cara-caranya juga harus mulia juga gitu loh.
Cara-caranya juga harus baik.
Karena tidak mungkin kita bisa mencapai kebaikan.
Kalau cara caranya juga tidak baik.
Oleh karena itu menurut saya.
Kesadaran semacam ini yang terus menerus.
Kita selalu tanamkan kepada teman-teman.
Terutama dari sejak awal ketika Pak Jokowi.
Menyampaikan kepada kita, kepada tim adalah.
Bangun satu sikap.
Di mana kita tidak boleh menunjukkan sikap yang melanggar aturan.
Terutama jaga kesantunan.
Karena modal kita adalah kesantunan.
Tidak mungkin rakyat akan percaya kepada kita.
Kalau kitanya sendiri tidak menunjukkan sikap yang tidak beretika.
Karena itulah cerminan dari yang akan dinilai oleh rakyat itu sendiri. Oke, jadi dari
Elit kemudian akan sampai ke grassroot.
Mas Yoga, bagaimana dari tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi?
Menunjukkan etika yang baik di tingkat elit.
pak prabowo tadi sudah mencontohkan
Tapi kemudian agar sampai ke grassroots ini gimana?
Pendukungnya Mas Yoga mungkin, pendukungnya Pak Prabowo.
Mendukung PAN dan lain sebagainya.
Ya, kami memahami bahwa masyarakat, rakyat itu sudah sadar politik.
Jadi dengan adanya arus informasi komunikasi yang setiap hari masuk di rumah-rumah mereka.
Mereka bisa merasakan bagaimana informasi itu menjadi bagian penting dalam kehidupannya.
Jadi jangan berpikir bahwa masyarakat itu bodoh.
Kemudian masyarakat itu bisa dibohongin.
Jadi masyarakat itu membutuhkan figur ya yang punya kesantunan, punya.
Punya nilai kebijaksanaan.
Jadi kalau kemudian para pimpinan menggunakan bahasa bahasa yang kurang baik.
Yang negatif itu percayalah.
Itu pasti akan dimusuhi oleh rakyat.
Oleh karena itu proses demokrasi ini ya juga harus berlangsung secara efektif, efisien.
Dan berkualitas serta berintegritas sesuai dengan undang undang pemilu.
Integritas dalam pengertian menghadirkan sebuah proses politik ya.
Kompetisi yang menyehatkan.
Dan mampu melakukan proses penyadaran politik kepada rakyat secara masif.
Nah, oleh karena itu.
Untuk sampai di tingkat bawah.
Saya rasa nanti kita akan terus melakukan komunikasi, koordinasi, integrasi.
Dan sinkronisasi dari pusat sampai daerah.
Tentang pola, model, mekanisme dan sistem kampanye.
Yang akan kita kembangkan nanti dalam rangka untuk pengembangan visi misi program.
Dalam rangka menawarkan kepada pemilih tentang model model alternatif.
Yang bisa memberikan kesadaran politik buat mereka. Sehingga.
Sehingga atas kuasa Tuhan Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa.
Mungkin akan ada perubahan perubahan signifikan.
Kalau itu dilakukan secara santun, secara cerdas, secara rasional.
Dan tidak membodohi rakyat.
Sehingga ada edukasi politik yang baik juga kepada masyarakat.
Itu substansi dari demokrasi seperti itu.
Bang Emrus, di 2019 nanti, potensi masalah apa yang bisa ditimbulkan kira-kira?
Apa namanya ya, polarisasi ini.
Isu apa yang kemudian akan sangat berbahaya atau mungkin berpeluang?
Ini lagi-lagi dimainkan dalam tanda kutip untuk bisa keluar dari jalur-jalur.
Kampanye damai tadi.
Baik, kalau kita ikuti wacana yang terjadi dari para pengamat.
Dari para katakanlah akademisi, masih mereka berhipotesa.
Masih mengangkat persoalan SARA.
Ini menjadi bisa digunakan, tapi secara hipotetis gitu.
Tetapi kalau para kandidasi kita ini, para tim ini menolak ini.
Tentu dengan mengatakan tadi kesantunan dan lain sebagainya.
Saya kira Kang Aceh sudah memberikan contoh tadi bagaimana beliau memuji Pak Prabowo.
Kenapa tidak misalnya pasangan atau katakanlah tim sukses atau katakanlah kader pendukung.
Atau partai dari pendukung Prabowo memuji Joko Widodo.
Suatu hal yang baik. Itu yang pertama.
Yang kedua, menurut pandangan saya, sebaiknya para kandidasi ini atau tim sukses.
Fokus terhadap program yang mereka tawarkan.
Kalaupun saling mengkritik di antara mereka, kritik itu boleh.
Siapa dari paslon Jokowi Maruf Amin yang menjadi jurubicara pengkritik?
Karena sering kali ada juga kader-kader yang menurut saya tidak punya kapabilitas.
Tidak kompeten dalam memberikan kritik.
Nah, demikian juga sebaliknya.
Jadi disiapkan, jadi tidak sekedar hanya juru bicara.
Ada nggak disebutkan tim pengkritik?
Sehingga saya melihat di kader-kader partai ini bisa saya kelompokkan.
Ada memang yang bagus memberikan kritik.
Ada juga yang justru
Membentuk suatu polarisasi di tengah masyarakat.
Saling menyerang yang menurut saya tidak beretika.
Atau memang juga, kalaupun harus mengkritik program masing-masing ini.
Diberikan aja kepada akademisi untuk memberikan kritik.
Tetapi akademisi ini mereka 3 atau 4 orang.
Dalam suatu diskusi, empat atau tiga orang mengkritik dua-duanya.
Dua paslon ini misalnya programnya sangat bagus.
Jadi tidak dilepas begitu saja.
Karena kalau saya perhatikan perdebatan-perdebatan antara pendukung.
Atau kader dari partai pendukung ini.
Ada kecenderungan memang ada kader-kader ini.
Kader dari partai ini tidak dewasa dalam memberikan kritik.
Nah, saya pikir kalau boleh saya memberikan contoh.
Beliau ini dua contoh yang baik. Kalau mereka.
Beliau mengkritik pasangan Joko Widodo Maruf Amin atau programnya.
Dan beliau mengkritik program dari Prabowo seperti itu.
Jadi terkesan atau bukan terlihat argumentasi yang dibangun.
Dan kemudian masuk akal.
Gimana sih cara membedakan kemudian mana yang kritik, mana yang kemudian ini adalah
Serangan-serangan apa namanya negatif campaign dan lain sebagainya.
Bisa kita lihat dari pilihan kata.
Dari diksi yang digunakan.
Misalnya katakanlah contoh ini.
Bisa saja serangan itu katakanlah tidak langsung, indirectly.
Misalnya saya kasih contoh pemakaian kata tidak.
Itu tidak itu multitafsir.
Misalnya katakanlah saya tidak ada di CNN TV.
Tapi kalau saya katakan saya ada di rumah.
Nah, seperti itu.
Jadi argumentasi-argumentasi yang dibangun jangan menimbulkan multitafsir.
Seringkali yang muncul serangan-serangan itu bersayap.
Ketika dikatanya, bukan itu maksudku.
Kamu yang memaknai demikian.
Padahal tujuannya sudah ada di situ.
Saya mau katakan bahwa pesan komunikasi politik tidak ada di ruang hampa.
Selalu punya kepentingan.
Dan pesan yang disampaikan sangat tergantung posisi politik mereka.
Tapi kan kadang-kadang begini.
Kadang-kadang yang begitu-gitu itu ya.
Maksudnya yang.
Yang negatif campaign lah.
Atau apa yang jauh dari kata damai.
Ini justru menjadi cara begitu untuk bisa menang.
untuk bisa merawap suara
Ini bagaimana dihadapkan dengan itu?
Saya kira oleh karena itulah mereka mencoba mengeksploitasi emosi publik.
Ini tidak baik.
itu yang bahaya
Jadi oleh karena itu orang memilih nanti paslon kita atas dasar emosi.
Berarti kita lupa terhadap program.
Yang rugi rakyat sendiri.
Justru mereka ini yang untung.
Ketika nanti mereka siapa pun jadi presiden.
Kita tidak bisa tagih program mereka.
Justru rakyat harus dididik.
Dan rakyat itu memahami program yang ditawarkan.
Jangan mau digiring kepada emosi.
Salah satu yang membuat kita selalu menjadi terbangun emosinya.
Itu adalah isu SARA.
Suku, agama, ras.
Itu salah satu yang membuat emosi publik menjadi muncul.
Oleh karena itu, kalau kita mau menyepakati.
Bahwa kita bicaranya bukan emosi.
Maka trigger yang bisa menimbulkan emosi itu.
Memang harus ditiadakan.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Hindari oleh kita semua.
Bahkan menurut saya sesuai dengan aturan.
Kenapa SARA tidak boleh?
Karena dengan sara itu akan menimbulkan emosi.
Nah, karena itu maka yang harus dikedepankan oleh kita adalah.
Bagaimana rasionalitas publik itu.
Yang harus disampaikan oleh kita semua.
Hal-hal yang tidak substansi.
Tidak perlu untuk misalnya disampaikan ke publik.
Untuk apa sih kita mengomentari?
Hal-hal yang burung lah apa.
Itu kan substansi gitu. Oke. Jadi.
Tadi kalau tadi Bang Emrus.

Hipotesanya adalah isu SARA.
Mas Yoga terakhir ya, bagaimana komitmen?
Terhadap isu sara dan lain sebagainya.
Yang tadi yang diprediksi akan.
Masih mewarnai Pilpres 2019.
Sekarang sudah mulai ada.
Isu suku agama ras antar golongan.
Kekhawatiran publik itu.
Tidak seperti yang dikhawatirkan lah.
Jadi sekarang ini.
Proses untuk menuju.
Kepada pemilu yang kualitatif.
Kadar isu sara itu.
Sudah mulai dijalankan.
Persoalan suku, agama, ras.
Menjadi isu yang sangat.
Penting dan kita tidak bisa menghindar.
Tetapi tidak boleh.
Masuk dalam turbulensi political game.
Isu SARA tidak boleh.
jadi sekarang ini
kita harus menjaga
Soal SARA itu.
Adalah merupakan karunia dari Tuhan.
Karena sudah merupakan karunia.
Dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Dalam rangka tetap memperkuat NKRI.
Nah, itulah komitmen.
Dari tim Pak Prabowo Mas Sandi.
Untuk tetap menjaga NKRI.
Mengedepankan visi, misi, program.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dalam rangka untuk meningkatkan pendidikan politik rakyat dan memberikan alternatif pemikiran.
Adil dan makmur. Oke, yang jelas.
Dan Indonesia Maju.
Mudah-mudahan tidak hanya.
Sekedar lip service ya atau
Tidak boleh salah satu paslon atau tim.
Bahwa dia lebih Pancasilais daripada yang lain.
Sejatinya kita sama-sama Pancasila.
Nah, itu bagus sekali. Oke, baik.
Baik, terima kasih.
Kita tentu tunggu ini komitmen yang sudah disepakati.
Sampai ke akar rumput.
Bagi para pendukung.
Dan tidak sekedar lip service.
Tapi nanti juga ketika lagi kampanye dimulai.
Atau sudah berlangsung.
Ini betul-betul dikedepankan.
sehingga memiliki kita berkualitas
Terima kasih banyak.
Aceh sudah hadir. Mas Viva Yoga.
Terima kasih Bang Emrus sudah hadir. Terima kasih banyak di Prime News malam hari ini.
Ya, memang kampanye damai.
Sejatinya adalah kampanye yang sesuai.
Dengan komitmen yang telah disepakati.
Kampanye yang tidak melukai, kampanye.
Dari isu SARA yang dapat memecah konsep Bhinneka Tunggal Ika bangsa Indonesia. Butuh komitmen bersama, tidak hanya dari elit.
Tapi juga sampai ke level bawah.
Tidak hanya di alam nyata.
Tapi juga di dunia maya.
Prime News akan segera kembali satu lagi.
Dengan sejumlah informasi lainnya.
Tetaplah bersama kami.